Saudara, 21 ketua RT dan 6 ketua RW diberhentikan Kepala Desa Wanakerta, Kecamatan Sindang Jaya, Kabupaten Tangerang, Banten.
Diduga pemecatan dilakukan lantaran anak kepala desa kalah dalam pemilihan legislatif 2019.
Dari keterangan salah seorang ketua RW, saudara, kepala desa meminta para ketua RT dan juga ketua RW yang berada di wilayahnya untuk mendukung anaknya.
Yang maju pada pemilihan calon legislatif.
Dan baru dan warga Belakangan anak dari kepala desa ini gagal menjadi anggota dewan.
Imbasnya, Kepala Desa Wanakerta pun memberhentikan 21 ketua RT dan ketua RW di wilayahnya.
Ketika itu ada 15.000 hak pilih. Yang saya bayar untuk memilih anak saya itu 50.000 per amplop.
Berarti 15.000 saya tutup 10.000, berarti kan 500 juta, Bu.
Kenapa uang yang dari saya dikasihkan, kenapa tidak dikasihkan ke warga saya, titipan dari saya?
Ada beberapa RT yang jelas-jelas sudah menyalahi aturan.
Kenapa dicari tilap?
Kalau termasuknya ketua RT dan ketua RW udah tidak sepaham sama kepala desa, buat apa, Bu?
Kalau nggak salah yang dibersihin sama saya 12, RW-nya 3.